Kita kembali ke Jakarta. Ini kalau kita berbicara mengenai Jakarta setelah Lebaran.
Biasanya Jakarta akan banyak pendatang baru.
Betul, arus baliknya membawa juga pendatang baru ya.
Benar, membawa teman, membawa kerabat lainnya.
Dan ternyata ini Jakarta menyambut para pendatang baru lewat operasi kependudukan yang lebih efektif.
Ya, klaim tersebut datang dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil DKI Jakarta.
Fungsinya baru sebatas memonitor.
Tapi belum bisa mengontrol kedatangan pendatang tanpa bekal cukup yang mengadu nasib di Jakarta.
Selamat datang di Jakarta.
Belajar dari operasi justisi yang dianggap tidak efektif.
Kini pemerintah Provinsi DKI Jakarta menjalankan operasi bina kependudukan. Kalau kemarin itu operasi justisi kenapa tidak efektif? Orang udah duluan takut, jadi ngumpat. Tetap aja dia di Jakarta, cuman kalau kita lagi operasi di Jakarta Utara, dia lari ke Jakarta Timur. Dia Jakarta Timur, jadi gitu mutar-mutar aja dia. Kenapa?
Kenapa biduk saya katakan lebih efektivitas?
Biduk itu himbauan, sosialisasi, dan sekaligus pelayanan.
Kita memberikan sosialisasi dan melayani.
Karena kita di Jakarta tidak hanya memberikan KTP saja.
Ada surat keterangan domisili sementara.
Jadi dia masih tetap identitas atau KTP-nya daerah daerah lain.
Tapi untuk sementara dia bertempat tinggal di Jakarta, ada kartu alamat kita berikan.
Itu namanya domisili sementara.
Biasanya untuk mengambil keputusan perjalanan ke Jepang.
Fungsi monitor dilakukan sepanjang tahun.
Warga pendatang didata dengan perlakuan yang lebih ramah.
Sudah memiliki jaminan pekerjaan di Jakarta.
Sisanya akan kembali ke kampung halaman.
Atau menetap dan mengisi sektor informal.
Terutama jasa yang mendominasi lapangan kerja di Jakarta.
Mereka yang menetap akan menimbulkan masalah baru.
Namun sebenarnya masalah baru itu dapat dicegah.
Ini tantangan bagi pemerintah lokal di kota-kota besar.
Untuk bisa bertransformasi melayani para penduduk yang semakin banyak ini.
Dan penduduk yang datang biasanya adalah penduduk produktif.
Penduduk yang berpindah dari kota kecil ke kota besar adalah penduduk yang berusia produktif. Ya.
Sebenarnya ini juga sebenarnya peluang bagi kota-kota tujuan.
Ya.
Kita tidak bisa memandang migrasi atau perpindahan penduduk ini sebagai beban.
Mereka juga peluang.
Karena biasanya orang yang berpindah dari satu tempat ke tempat lain.
Adalah orang yang mempunyai keinginan yang kuat dan biasanya memiliki keterampilan, ya, memiliki keterampilan.
Sehingga kota tujuan tidak perlu menanam.
Tetapi akan memanen sumber daya manusia yang berkualitas.
Hingga kini tidak ada yang serius memanfaatkan usia produktif para pendatang.
Untuk dijadikan pekerja berbekal cukup.
Dan mampu bersaing ketika melakukan migrasi ke kota.
Kesimpulannya, operasi bina kependudukan saja belum cukup untuk membenahi persoalan ini.